Akhir pekan kan? Iya. Ntar kasih.
Siapin sama chef saya. Nggak usah repot-repot. Pak Uya. Eh, Pak Sanusi. Ayo. Oh, siapa itu? Pak Sanusi, Om.
Itu orang kepercayaannya papa saya dulu.
Ya udah kalau gitu.
Om Irfan mau pulang.
Assalamualaikum Pak Al, Bu Andin.
Waalaikumsalam Pak Sanusi.
Tadi tiba-tiba di perjalanan mobil saya pecah bannya.
Jadi saya terlambat datang sini.
Kayak bapak aku udah ngelupain aku deh.
Kamu jangan ngomong kayak gitu, Jess.
Gak ada papa yang lupa sama anaknya sendiri kok.
Nah, bener tuh Elsa.
Kayak papanya Neneng.
Walaupun dia sibuk jualan pempek kering di Mesir.
Dia tetap ingat sama Neneng.
Papa kamu telepon.
Papa tuh kenapa sih ngangkat-angkat teleponnya tadi?
Terus janjinya mau datangnya pagi.
Kenapa belum sampai juga sampai sekarang?
Iya, maaf banget ya.
Tau gak, Papa tuh udah on the way.
Cuman mendadak tiba-tiba di tengah jalan papa ada keperluan sebentar.
Sampai jumpa ya.
Papa aku jadi datang.
Pokoknya aku mau dandan yang cantik.
Aku dandanin mau gak?
Ikut yuk dandanin Jessica biar dia cantik.

Andin sama Elsa di hari ini.
Udang saus mentega.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ma, aku nyari handphone aku nggak ketemu.
Kayaknya ketinggalan di rumah deh, Ma.
Boleh tolong cariin, Ma?
Kalau gitu biar aku cek ya, mungkin.
Mungkin ada ketinggalan kali di rumah ya.
Sebentar ya, Pak ya.
Pa, di kamar aku cek juga tadi nggak ada.
Kamu disimpan di mana ya?
Eh, ini dia, Pa.
Ini aku ketemu.
Oh iya, tadi aku charge di ruang tengah.
Makasih ya, Ma.
Ya, aku anterin ke sana ya, Pak ya.
Tunggu di sini ya.
Sini coba deh, kamu pegang.
Ini papa kamu datang jengukin kamu.
Itu artinya anak itu aktif.
Dan anak itu sehat.
Pasti bikin kamu gak sabar ya pengen gendong bayi kalian.
Itu sama waktu kamu masih dalam kandungan mama kamu.
Papa juga gak sabar pengen gendong.
Gimana kalau satu hari nanti ternyata anak itu.
Bukan anak aku.
Gak ada salahnya kamu berpikir positif, Noh.
Berdoa sama Allah.
Minta agar semua yang terjadi itu hal-hal yang baik.
Anak itu benar anak kamu.
Cucu papa dan mama.
Amin, amin. Ya, no.
Pak, kalau nyetir yang bener dong, Pak.
Nyetirnya yang bener.
Nggak ya?
Aku jadi pengen lihat.
Aku tahu aku salah.
Untuk pernikahan kita.
Untuk komitmen.
Yang kita buat.
Terus aku tahu dari mana?
Kalau kamu gak akan balik lagi sama perempuan itu.
Kamu balik lagi.
Dan aku nggak tahu.
Itu nggak mungkin.
Sofia sudah.
Nikah.
Nama perempuan yang sudah merebut suami orang itu.
Memang benar Sofia.
Di mana makam perempuan itu.
Kenapa sekarang tiba-tiba fotonya
Ada di dalam handphonenya papa.
Kali ya, Bu.
Alhamdulillah untungnya saya nggak apa-apa dan ada Irfan omnya Andin yang nolong saya.
Alhamdulillah kalau begitu, Bu Rosa.
Terus gimana? Sudah ada update terkini soal Dennis?
Iya, Bu, saya sudah cari tahu soal Dennis.
Dan dari informasi yang saya dapatkan, kalau Dennis itu adalah yatim piatu.
Dan dia dulu tinggal di panti asuhan.
Aku juga baru ingat.
Itu kata Pak Sanusi benar.
Jadi tadi itu waktu pas di panti aku sempat ngobrol sama Bu Astri.
Ternyata Dennis itu dulunya tinggal di Panti Asuhan Mutiara Bunda, tempatnya Rena.
Dan Bu Astri pun juga bilang Dennis ini memang lagi menghilang, gak ada kabarnya.
Oh gitu, jadi Dennis dulu pernah tinggal di Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Terus dia menghilang ke mana kira-kira?
Itu yang mereka di sana juga pada nggak tahu.
Karena sesuai informasi dari Bu Astri sendiri, Bu Astri itu bilang.
Si Dennis ini biasanya sebulan sekali itu pasti main ke panti untuk memberikan sumbangan juga.
Tapi sebulan ini memang sama sekali nggak ada kabarnya, di telepon juga nggak bisa.
Nanti saya akan cari tahu lebih mendalam soal Dennis ya, Bu.
Tolong sekali ya, Pak, ya.
Karena saya rasa nih, Dennis ada hubungannya dengan teror yang terjadi di keluarga kami, Pak.
Siap, Bu Rosa.
Pak Sanusi, kalau memang ada info apa pun langsung kabarin kami ya.
Baik, Pak Al.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
terima kasih mas anusi
Assalamualaikum.
Aku mau ke kamar Rena dulu sebentar.
Saya temenin mama ke kamar ya.
Kita istirahat di kamar dulu ya, Ma ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
terima kasih adil